Mobilku rusak gara-gara kamu.
Itu apa-apaan sih?
Orang tante yang salah.
Kok tante malah nyalahin orang?
Dasar anak bau kencur.
Semua tetap salah kamu.
Jadi kamu kerja nyuci mobil.
Untuk nyari uang buat terapi papa kamu.
Kamu kenapa nggak minta tolong sama aku?
Kamu tuh gak usah bantu.
Kamu kan tahu sendiri, pinjaman kemarin aja.
Aku belum bayar sampai sekarang sedikit pun.
Papa juga pasti setuju kok sama pendapat aku.
Kita tuh udah terlalu sering.
Tapi kamu nggak perlu kerja kayak gini, Li.
Kamu bisa minta tolong sama aku.
Aku nih dari kecil udah kebiasa kerja keras.
Mau nyuci jadi tukang somai.
Semua tuh udah biasa, Lang.
Udah, aku bisa sendiri kok ya.
Tapi kamu jadi kerja kayak gini, Li.
gak apa apa aku tuh udah biasa
Enggak, nanti aku dimarahin sama bos aku lah.
Udah biarin aja aku pengen nemenin kamu nyuci.
Oke, udah jadi lagi.
Jangan dong.
Liak.
Jangan dimarahin ya anak kasihan.
Saya tuh tipe orang yang nggak percaya sama orang.
Kalau orang nyuci mobil, saya juga ikut nyuci.
Karena saya nggak mau ada apa-apa sama mobil saya.
Jadi saya ikut nyuci sekarang. Oke.
Nyuci mobil doang mah gue juga bisa.
Ini tip buat kamu.
Kamu tuh gila apa enggak? Aku nggak bisa nerima.
Li, terima aja, Li. Ini jasa buat kamu nyuci mobil aku.
Eh, kamu tuh jangan ngebodohin aku ya, Lang.
Di mana-mana tuh tip tuh cuma 1.000, 2.000, paling gede juga.
Ribu. Ini mah gak bisa aku terima lah.
Yaudah aku kurangin deh.
Nih, tarikan dua.
Yaudah, yaudah, aku kurangin lagi deh.
Ini tuh gede banget, Lang.
Ini uang paling kecil yang aku punya, Li.
Uang 100.000 itu adalah pecahan terkecil yang Gilang punya.
Padahal jumlah uang di dompet gue aja gak nyampe segitu.
Ya, terima ya.
Makasih ya, Lang.
Aku juga terima kasih.
Aku terpaksa pergi.
Sekarang sebenarnya aku masih kepingin bantuin dan temenin kamu.
Tapi aku udah terlanjur janji sama mamaku, Li.
Aku pulang dulu ya.
Loh, Adrian ngapain di sini?
Enggak, aku mau bantuin kamu lagi aja. Boleh kan?
Aduh, tapi nggak perlu, Dri.
Lia, menurut aku tuh perlu, Li.
Masa anak cewek suruh ngelap-ngelapin mobil, nyuci-nyuci mobil yang gede-gede kayak gitu?
Nggak mungkin dong. Gue bantuin ya.
Udah tenang aja, biar aku aja.
Hei, siapa lagi kau?
Kan sudah saya bilang dari tadi, saya cuma butuh satu pegawai aja.
Oh, bos, bos, bos tenang aja.
Saya di sini nggak minta gaji, Bos. Saya di sini tuh cuma mau nolongin teman saya doang.
Jadi ya bos nggak perlu bayar saya. Bos nggak usah pusing deh ya.
Awas kalau minta gaji kau nanti.
Bagi dua gaji kalian.
Gimana? Dapat banyak kan?
Siapa dulu dong keneknya? Aksan.
Eh, Mer, malam ini lo ada acara gak?
Gini, ya gue pengen ngajakin lo ke tempat kosan gue yang baru.
Weh, tempatnya enak loh, adem. Oke lah pokoknya.
Nah, terus malam ini ya, ada tamu istimewa yang bakal datang ke tempat kosan gue.
Mau nggak? Ah?
Nah, nih dia kamar gue, kamar Aksan. Nyaman kan?
Nah, itu dia tamu istimewa kita, Mercy. Oke, masuk.
Aduh, Mama kangen banget sayang sama kamu, sayang. Kamu sehat kan? Wah.
Mama nggak usah khawatir, Ma. Aksan sehat-sehat aja kok.
Iya dong, malah tuh. Tuh, badan Aksan keker kan?
Alhamdulillah, Mama kangen loh sama kamu, sayang.
Oh iya, Ma. Tuh, Ma. Pacar Aksan. Namanya Mercy, Ma. Cantik kan, Ma?
Mama kamu itu belum tahu kalau misalkan Aksan itu bukan adik kandung kamu.
Sengaja aku dan Eyang nggak ngasih tahu Mama kalau Aksan itu bukan anak kandung Mama.
Karena takut nyakitin perasaan Mama, Mer.
Tapi aku nggak tahan, Mer.
Ngeliat mama yang terus-terusan kangen sama Aksan.
Dan Mama nggak pernah berhenti nyalahin aku karena Aksan pergi.
Kebayang gak sih kamu?
Jadi satu-satunya cara, aku bawa mama ke sini ketemu Aksan diam-diam.
Sebenarnya aku cuma alasan aja, Li, minta traktir kamu.
Soalnya aku tuh pengen berada di dekat kamu lebih lama.
Haram itu lagi.
Aku benar-benar sudah muak melihat.

Aku
Ini datangnya dari mana sih? Sialan, kok nggak bisa.
Kenapa-napa, Dri. Yuk. Kita ke sana yuk. Iya. Kamu. Ini semua gara-gara kamu. Lihat, lihat, lihat, lihat. Mobilku rusak gara-gara kamu.
Itu apa-apaan sih?
Orang tante yang salah kok tante malah nyalahin orang.
Dasar anak bau kencur.
Semua tetap salah kamu.
Tante, cukup!
Sekarang.
Ya, Kek. Lia nggak tahu deh kalau misalnya nggak ada kakek gimana.
Kakek hanya perantara.
Kakek hanya membawakannya untuk kamu.
Ingat Lia, Allah selalu genggam kebenaran.
Iya, tetep aja, kek.
Lia berterima kasih sama kakek.
Kok saya nggak dengar suara mobil ibu? Ibu pulang pakai apa?
Oh, hebat banget mobil cakep-cakep dibuang.
Orang kaya kelakuannya gitu kali ya.
Diam! Berisik banget sih kamu.
Mendingan kamu bersihin ini semua rumah dan semua WC yang ada di rumah.
budi saya ke sana
Kupu-kupu tadi.
ayo melepas ke rich
ini wc tuh
Ada apa, Sari?
Saya mau izin sebentar.
Kalau boleh saya mau pulang ke rumah sebentar.
Mau nengokin rumah sekalian.
Nengokin suami gitu.
Apa semua pekerjaan kamu sudah selesai?
Udah, Bu, semuanya.
WC-nya udah bersih, semuanya udah saya beresin, Bu.
Ya sudah, terserah kamu.
Kenapa sih, Mas?
Kamu mau nggak belajarin aku jalan lagi?
Ya tentu aku mau dong.
Aku kan juga pengen kamu cepet sembuh. Tapi.
Sebelumnya satu suap lagi ya.
untung sampai jumpa yang telah michelle cari